Tante sangat kecewa dengan Al dan Andin.
Karena tante merasa tante dibohongi sama mereka.
Al menikah dengan Andin.
Di mana Andin adalah narapidana kasus pembunuhan Roy.
Sebelumnya tante tahu.
Roy ke sana kalau dia lagi stres banget.
Karena seingat saya sehari sebelum kamu nikah sama Nino.
Roy ke sana karena saya yang temenin.
Roy. Kalau memang dia masih cinta sama kamu.
Itu kamu masih bilang.
Karena dia dengar kata-kata kamu.
Dan dia beneran datang, Mas.
Dan dia hampir aja menghancurkan akad nikahku sama Mas Nino.
Karena perkataan saya jadi begitu kan.
Roy memang orangnya nekat soalnya.
Dia nggak pernah berpikir sebelum bertindak.
Kadang saya pusing sama ulahnya dia.
saya sangat sedih waktu dia menikah

saya sudah berpikir sama dia
tapi saya juga sangat sedih
saya juga sangat sedih
Sini, duduk sini.
Ancus. Ah, biar ditemenin sama Ancus.

Sini.
Oke.
Makasih. Makan.
Rena.
oh ini pake
Kita makan dulu.
Selesai makan kita nganterin Rena.
Terus kita selidiki lagi ya.
Kamu sudah boleh pulang hari ini.
Kamu gak boleh lagi.
Ngerjain tugas dari Pak Aldebaran yang bahaya-bahaya itu loh.
Kalau kerja yang sewajarnya aja, Ren.
Gak usah macem-macem.
Mama cemas sama kamu.
Ya ma, insya Allah ya.
Aku bakal jaga diri lagi lebih baik.
Apa udah beres masalahnya?
Ah, mending saya tanyakan langsung ke Pak Al.
Saya mau menanyakan tentang perkembangan Sumarno, Pak.
Apa dia sudah bersaksi di depan?
Ada kesalahpahaman sedikit lah.
Karena Sumarno datang dengan anak buahnya Angga kan.
Terus mama ngeliat CCTV.
Saya kasih uang ke Sumarno.
Oh iya, kamu masih di rumah sakit kan?
Makin membaik, Pak.
Dan sebentar lagi saya mau pulang.
Kalau gitu saya sekalian minta tolong ya.
Kamu urus semua pembayaran berobat anaknya Sumarno.
Terima kasih ya, Ren.
Hati-hati di jalan kamu ya.
Mumpung Alika masih dirawat di sini.
Gak usah, Pak, aku udah kenyang.
Udah kalau gitu pulang ya.
Rena, Encis sama Mama tunggu di mobil.
Sebelumnya saya minta maaf, Tante.
Kalau saya datang ke sini mengganggu waktu istirahat Tante.
Saya datang ke sini mau membahas mengenai

di mana ada segerombolan orang
Di mana ada segerombolan orang.
Atau mungkin terlihat seperti preman tukang pukul.
Dan saya nggak.
Mau tante salah paham di sini.
Saya mau semuanya clear, Tante.
Apa Al yang suruh kamu?
Enggak sama sekali, Tante.
Saya datang ke sini.
Al juga.
al juga gak tau tante
Saya.
Setelah melihat rekaman itu.
Tante memilih.
Untuk tidak percaya.
Jadi apa yang akan kamu jelaskan?
Gak akan ada gunanya kan.
Selamat siang, Bu.
Mau ketemu dengan siapa?
Saya mau ketemu Ibu Rosa.
Oh, dengan Bu Rosa.
Makasih banyak ya, Uya.
Saya mengerti bagaimana perasaan.
Tante sangat kecewa dengan Al dan Andin.
Karena tante merasa tante dibohongi sama mereka.
Al menikah dengan Andin.
Di mana Andin adalah narapidana kasus pembunuhan Roy.
Sebelumnya tante tahu.

Al juga yakin dan punya pemikiran yang sama.
Andin adalah pelaku pembunuhan Roy.
Al menikah dengan Andin bukan karena cinta, Tante.
Tapi karena dendam.
tante sering mencari roy
Dan Al juga mau Andin menderita.
Seperti apa yang Tante rasakan.

Kamu.
Sepertinya mereka lagi membicarakan masalah yang serius. Saya tunggu di sini dulu deh.
Dan seiring waktu berjalan.
Al bisa merasakan cintanya Andin.
Dan pengorbanan Andin yang begitu besar ke Al.
Waktu itu saya pernah kasih racun ke Al.
Andin mengorbankan nyawanya dengan mengambil racun tersebut tanpa minumnya.
Orang yang paling dia cinta.
Tanpa memikirkan dirinya.
Perlahan demi perlahan.
Hati Al mulai luluh, Tante.
Al mulai mencintai Andin.
Dan di saat waktu yang bersamaan juga.
Andin juga bilang ke Al, Tante.
Bukan Andin pelaku pembunuhan Roy.
Pemikiran Al mulai terbuka.
Orang sebaik Andin.
Gak mungkin tega melakukan pembunuhan, Tante.
Dan mereka bertekad untuk mencari siapa pelaku yang sebenarnya.
Siapa dalang dibalik semua ini?
Dan mereka mau membuktikan.
Bukan Andin pelakunya.